Kami berharap para pihak yang dipanggil oleh KPK, baik itu sebagai saksi maupun tersangka,
Untuk kooperatif hadir memenuhi panggilan tim penyidik KPK.
Dan dapat menyampaikan apa yang ia ketahuinya di hadapan tim penyidik KPK.
Untuk jadwal pemanggilan tersangka tentu nanti kami akan informasikan berikutnya.
Namun prinsipnya KPK berharap tersangka dapat kooperatif.
Memenuhi panggilan dari tim penyidik KPK.
Sehingga dapat menyampaikan hak-haknya langsung di hadapan tim penyidik KPK.
Perlu kami tegaskan, proses penyidikan yang KPK lakukan ini.
Telah memenuhi proses hukum sehingga hak-hak dari tersangka pun.
Kami pastikan juga diberikan sesuai dengan ketentuan di dalam undang-undang yang berlaku.
Kami berharap proses penyidikan ini juga dapat berjalan lancar.
Sehingga dapat memberikan kepastian hukum.